Ada di dalam tubuh itu terdapat
Tapi saya ingin tanya lagi soal tiket yang over capacity.
Dan rivalitas ini sudah sangat kuat sekali gitu kan.
Ada beberapa yang kalau saya menyebutnya itu terpapar aja gitu. Nah kalau saya sampai terinfeksi.
Daging sudah punya, tulang sudah dapat.
Mempelai berkereta kencana dengan iring-iringan kuda layaknya pernikahan di cerita dongeng.
Atau 8 sampai jam 11 tergantung.
Masyarakat bisa menukarkan uang baru di Bank Indonesia dengan melakukan pemesanan melalui aplikasi penukaran dan tarik uang rupiah atau aplikasi Pintar.
Es di wilayah tropis mengalami dampak terparah.
Dari sekitar 20 perusahaan pengembang game yang ada di Indonesia,
Jadi ini saya kira keberhasilan Pak Jokowi ya.
Tapi untuk kebutuhan tim kan sebenarnya kan iya.
Saat ini daging ayam di bawah daripada harga acuan.
Ritual dimulai dengan menyiapkan sesaji yang berisi hasil bumi.
Dari penyandang disabilitas Australia, Nicole Lee, menjelaskan. Foundational supports don't just benefit people with disability. They benefit people who sit outside the scheme. They benefit
Dan apa peran dan apa yang bisa Indonesia lakukan untuk menjaga perdamaian dunia?
Pemain yang menyelesaikan dengan jumlah pukulan paling sedikit dialah pemenangnya.
Kalau bisa dia turun sampai di anak cucu saya masih semua supaya bisa tahu.
Mudah-mudahan hari-hari sekarang ini di Cairo terjadi kesepakatan bulat seperti itu.
Memasuki pekan pertama Maret 2023, para pelaku pasar masih mencermati berbagai agenda ekonomi penting yang bisa membawa angin segar bagi pasar keuangan tanah air.
Tanding sampai yang kemarin lawan Singapura.
Jadi baru pertama kali keluar negeri bertanding renang ya ini.
Dan ini kita sekarang berada di Pelabuhan Tarempa.
Ini pulau bawah, tapi kan ada beberapa pulau di sini. Coba nama-namanya, Jerry. Pasti setiap pulau ada namanya.
Jadi waktunya agak lama, jadi sampai berbulan-bulan.
Nah dia sempet ngelatih. Nah gue tuh suka dibawa ke lapangan, jadi gue suka tahu.
Baik surat izin mengemudi nasional maupun internasional ya.
Ya, jadi dapat kami sampaikan bahwa KLB rabies sudah ditetapkan sejak tanggal 30 Mei.
Maka penguatan cadangan pangan pemerintah pusat dalam hal ini CBP.
Tapi pernah nggak sih ada momen di mana